Sekarang kita ke Belanda, meski menjadi agama minoritas, perkembangan Islam di Belanda ini terbilang cukup pesat ya.
Sejarah peradaban Islam pertama di Belanda berasal dari para pendatang asal Indonesia di tahun 19.
Sekitar 1.000 orang asal Maluku menjadi pendatang Muslim Indonesia pertama di Belanda.
Mereka kemudian direkrut menjadi tentara KNIL.
Namun perkembangan komunitas Muslim asal Indonesia ini tidak terlalu pesat.
Hingga pada tahun 1960-an, para imigran asal Turki, Maroko, dan juga Suriname mengembangkan peradaban Islam di Belanda.
Ini sebagai pekerja pendatang.
Meskipun telah lama dikenal sebagai negara toleran di Eropa, ketegangan rasial meningkat di Belanda sejak pergantian abad.
Dengan banyaknya tindak kekerasan maupun pembunuhan oleh kelompok Islam ekstremis.
Belanda, ini hampir sama dengan belahan negara Eropa lainnya, memiliki waktu siang yang lebih lama dibandingkan belahan bumi lainnya.
Warga Muslim di Belanda.
Jadinya ini menjalani ibadah puasa selama sekitar 18 jam.
Dan seperti biasanya di Viral Ramadan kita jalan-jalan ke luar negeri, ya walaupun cuma sambungan Skype ya.
Tapi sudah terhubung dengan warga negara Indonesia di Belanda, ada Tachia Jasmine.
Waalaikumsalam, Mbak Puspa ya.
Tapi kalau bercerita nih Mbak Tachia, kan 18 jam puasanya cukup lama gitu.
Ini kegiatan apa yang kemudian mengisi waktu untuk menunggu berbuka ataupun sahur di sana?
Sebenarnya hampir 19 lebih lah ya, Mbak ya.
Kegiatannya sih lebih banyak.
Kebetulan saya banyak belajar bahasa Belanda, terus sholat, terus baca Al-Quran.
Ini mungkin ada sedikit gangguan, tapi mungkin bisa dijelaskan kalau di Belanda nih kan biasanya Muslim menjadi masyarakat minoritas lah.
Kemudian biasanya makan makanan untuk sahur, untuk
Berbuka sulit nggak sih mendapatkannya?
Sahur biasanya saya sahur buka buat sendiri aja ya di sini.
Tapi kebetulan nanti tanggal 1 ada acara di Rotterdam.
Itu ada masyarakat sekitar Maroko Turki, dia membuka 15 meja, membuka untuk keluarga muslim di sana.
Tapi membagikan makanan-makanan.
Kepada orang-orang yang tidak berpuasa juga memperkenalkan tradisi puasa di Belanda.
Oke, tanggapan mereka gimana setelah disosialisasikan, kemudian dibagikan makanan juga?
Apakah ada perubahan begitu, ada toleransi yang ditunjukkan dari masyarakat sekitar?
Acaranya sih nanti Mbak, nanti tanggal 1 Juni.
Cuma kalau di sekitar saya sih kebetulan udah banyak yang mengetahui kalau ini bulan puasa.
Jadi apabila mereka tahu kalau kita lagi berpuasa, toleransinya sudah cukup, gimana ya, sudah "Oh ya, oke, oh you fasting and then you cannot eat or drink, yes," sudah like.
Kalau untuk beribadah di sana cukup nyaman nggak sih, Mbak Tachia?
Untuk melakukan sholat tarawih atau sholat lima waktu ketika lagi beraktivitas begitu?
Kebetulan kalau sholat lima waktunya jaraknya agak jauh ya, dari zuhur itu sekitar jam 1 lewat.
Terus kemudian asarnya di sini justru jam 6, jam 6 sore.
Jadi nggak terlalu terganggu, lebih banyak di rumah ya, lebih nyaman.
Kalau taraweh saya melakukannya karena terlalu malam, jadi saya ikut live aja.
Jadi kebetulan ada masjid di Utrecht, saya mengikuti.
Live streaming seperti itu, Mbak.
Oke, kalau tempat untuk berkumpul masyarakat Indonesia, khususnya Muslim di sana untuk acara buka puasa bersama, itu di mana Mbak biasanya?
Biasanya sih teman ke teman aja, undangan-undangan, sekalian kangen-kangenan, kumpul-kumpul bawa makanan, seperti itu sih, keluarga, bawa anak, bawa suami.
Apa makanan yang dibawa, Mbak Tachia?
Apa makanan yang dibawa ke perkumpulan itu?
Apa makanan Indonesia kah, kolak pisang atau mungkin asinan seperti itu nggak sih?
Ya, saya sih suka bawa martabak, pakai cabai rawit, terus cendol, pokoknya yang khas-khas Indonesia yang ya kebetulan di sini agak jarang dan susah ditemukan.
Oke, seru sekali ya.
Lebaran kira-kira mudik nggak nih ke Indonesia?
Belum, Mbak, tapi kita ada di Dubes, di KBRI, itu buka undangan untuk masyarakat Indonesia yang di sini. Mungkin sekitar jam 12 mulai sampai jam 4 sore.
Di situ ada kambing guling, ada makanan khas Indonesia, ketupat.
Untuk.
Pelajar Indonesia atau orang-orang Indonesia yang sudah menetap di sini dan tidak bisa pulang kampung, mereka bisa berkumpul sama-sama setelah sholat Idul Fitri di Masjid Den Haag, kemudian kita berkumpul di KBRI.
Kalau ada agenda seperti itu, kumpul bersama, cukup memakan waktu, apakah memang sekarang sudah ada tanggal merah untuk Lebaran atau ini kebijakan dari masing-masing perusahaan?
Atau.
Apa namanya, sekolah dan sebagainya?
Tanggal merah aku belum tahu juga tuh ya, soalnya mungkin sekitar tanggal 14 atau tanggal 15 ya, belum ada pengumumannya juga sih.
Jadi belum tahu ya, tapi biasanya tanggal merah nggak sih di sana atau hari libur nggak sih di sana? Kan kita minoritas lah Muslim di Belanda, tapi mereka membuat hari itu untuk hari libur nggak sih?
Belum ya, atau saya belum paham juga sih, Mbak. Oke.
oke kalau begitu
Kebetulan orang Indonesia-nya sih kumpul semua sih pada hari itu. Sepertinya sih bisa libur kali ya. Kurang paham.
Oke kalau gitu.
Karena saya kebetulan saya di sini baru sekitar 2 bulanan.
Oh, oke. Berarti ini puasa pertama ya?
Puasa pertama, Lebaran pertama, insya Allah.
Dengan suasana baru, keluarga baru.
Karena pada akhirnya kita di orang-orang Indonesia di sini kita menjadi saudara ya, karena sama-sama di perantauan.
Semoga ini ya, semoga kuat di suasana yang baru dengan waktu 18 sampai dengan 19 jam cukup menguras tenaga.
Mbak Tachia, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Viral Ramadan.